Bapak baju batik.
Rafael Alun Trisambodo, mantan pejabat Ditjen Pajak berharta fantastis.
Kini tidak bisa duduk tenang.
Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan PPATK.
Mulai membongkar dugaan pencucian uang yang dilakukan Rafael Alun.
Menko Polhukam pada Sabtu mengungkap.
Rafael menyimpan uang hingga 500 miliar rupiah.
Yang tidak dilaporkan dalam LHKPN.
Namun sejak harta kekayaannya tersorot.
Rafael Alun kerap mendatangi sejumlah lembaga keuangan.
Tempat dirinya menyimpan uang tunai.
PPATK kemudian menemukan satu safe deposit box.
Milik Rafael yang berisi uang tunai 37 miliar rupiah.
Dalam bentuk mata uang asing.
Temuan ini akan dilanjutkan oleh aparat penegak hukum.
Itu pun yang baru ditemu sebagian loh, 37 miliar itu.
Karena begini, beberapa hari sudah bolak-balik tuh.
Dia ke berbagai deposit box itu.
Pada suatu hari pagi dia datang ke bank membuka itu.
Langsung diblokir oleh PPATK.
Tanya ke KPK, bisa enggak nih dibongkar?
Bongkar, isinya ketemu.
Satu itu, satu safe deposit box itu sebesar 37 miliar dalam bentuk US dollar.
Terkait adanya transaksi mencurigakan sebesar 300 triliun rupiah.
Di Kementerian Keuangan.
Menteri Keuangan Sri Mulyani justru mengaku tidak tahu.
Sri Mulyani mengklaim.
Kemenkeu telah menindaklanjuti seluruh laporan.
PPATK dari tahun 2007 hingga 2012.
Selama 16 tahun itu,
Ada 266 laporan dengan 964 pegawai Kemenkeu teridentifikasi.
Terlibat transaksi mencurigakan.
Sri Mulyani menyebut.
Telah memberi sanksi disiplin terhadap 352 pegawai yang terlibat.
Meski begitu, sebagian laporan tidak dapat ditindaklanjuti.
Lantaran beberapa pegawai sudah meninggal dunia.
Pensiun, atau tidak lagi bekerja di Kementerian Keuangan.
Jumlah dari 2007 hingga 2000.
Ada 964 pegawai yang diidentifikasikan.
Dan rekomendasi hukuman disiplin diberikan kepada 352 pegawai.
Sebelumnya, Menko Polhukam Mahfud MD menyebut.
Transaksi janggal sebesar 300 triliun rupiah di Kementerian Keuangan itu.
Adalah pencucian uang.
Seperti diketahui, borok Kementerian Keuangan mencuat ke permukaan.
Menyusul ulah pejabat dan keluarga Kemenkeu.
Yang menampilkan gaya hidup hedon dengan kepemilikan harta tak wajar.
Tim Liputan CNN Indonesia.